Balik lagi bareng gue Rengga dan Fajar di Ranger Auto Kompas TV.
Hari ini kita bakal jalan-jalan lagi dan kita bakal mudik lah di suatu tempat di Bogor kayak gitu sahabat Kompas TV.
Seperti yang lo lihat di belakang gua Jar, udah ada Mitsubishi X-Force Ultimate kayak gitu.
Kita bakal nyobain fitur-fiturnya, kenyamanannya.
Kita pakai jarak jauh tuh nyaman atau nyaman banget kayak gitu Sobat Kompas TV.
Tas lu taruh dulu lah, Reng, di belakang.
Di belakang tuh ada sesuatu yang spesial juga, Jar.
Jadi nggak cuma mobilnya doang spesial, fiturnya lebih spesial lagi.
Dari belakang Mitsubishi Xforce Ultimate ini.
Yang pertama terlihat di sini ada separatornya, Jar.
Ini tuh ngelindungin kalau kita misal bawa barang yang kayak agak berharga gitu ya.
Kalau misal lu masih pengen lega, kita bisa legain lagi, Jar.
Nah, kalau misal lu mau luas lagi, Jar, masih pengen luas lagi.
Karena Mitsubishi Xforce Ultimate ini terbesar di kelasnya, Jar.
Jadi lu mau bawa apa aja, sebanyak apa pun sama keluarga lu, banyak semuanya masukin, masuk jar.
Nah, untuk nutupnya Jar, juga mudah banget.
Tinggal tekan satu tombol.
Saat ini gue udah ada di dalam mobil Mitsubishi Xforce Ultimate nih.
Nah, yang gua rasain pertama kali, Jar, pas gua masuk ke mobil ini, yaitu legroom sama headroomnya, beuh, luas banget, Jar.
Ini gue duduk di row depan lega banget.
Di bagian kakinya, dan gue coba ke belakang pun dengan kursi row depan yang sedikit direbahkan tetap gak mentok.
Jadi menurut gue penumpang depan maupun penumpang belakang sama-sama dapat kenyamanan yang seimbang sih, Reng.
Gua pikir legroom sama headroom yang luas sih cuma di sisi driver doang, Jar.
Jadi kalau legroom dan juga headroom lebih besar itu Sobat Kompas TV, lebih nyaman buat kita perjalanan lebih jauh lagi.
Ini kok gua yang ngerasa dingin atau lo ngerasa dingin juga gak sih?
Kalau lu kedinginan, Jar, kan lu bisa atur suhu lu sendiri, Jar.
Kan ini kita pakai dual zone AC, Jar.
Jadi lu bisa mengatur suhu lu sendiri, gua juga bisa mengatur suhu udara gua sendiri, Jar.
Ya, dan yang gua suka Jar, di sini tuh penggabungan antara digital dan juga analog Jar.
Jadi kalau misal kita lagi nyetir, fokus ke depan, kita mau ngecilin AC, kita tinggal intuitif aja gitu.
Jadi nggak usah bingung nyari di layar, di analognya pun ada kayak gitu.
Terus yang gua suka nih, Reng, yang gua keren juga nih.
Itu juga ada, ternyata setelah gue lihat ya, ternyata dia ada.
Ini tuh bisa ngilangin debu dan polusi yang masuk ke dalam mobil.
Jadi kalau lo belum mandi nih ya, lagi nyetir, ini bisa dinetralisir sama bau kayak gini, Re.
Wah, enak aja lu, Jar. Gue udah mandi tau dari kemarin.
Jadi buat ngurangin kelembapan di dalam kabin, Jar.
Jadi itu bisa mengurangin kayak jamur-jamur atau mungkin udara-udara yang jelek yang tidak kita inginkan gitu, Jer.
Nah, yang canggih lagi Jar, masih di fitur AC nih Jar ya.
Dia ada fitur yang namanya memori buat AC ini, Jar.
Jadi misal lu udah set suhu yang lu inginkan lah ya dari awal.
Terus lu tinggal pergi, masuk lagi, tinggal pencet memori, langsung balik lagi ke suhu yang lu atur dari awal.
Gak usah, lu cabut, masuk memori, kelar.
Nah, Jar, ngomongin AC nih, Jar.
Kan ini udara di kabin udah seger nih, Jar. Yup.
Udah nyaman lah buat perjalanan.
Biasanya perjalanan jauh gini enaknya yang seger-seger gitu ya.
Iya, maksud gua tuh ntar buat buka puasa gitu ya.
Dan buat lu, karena gue baik, gue udah menyiapkan sesuatu di tangan gue ini, Jar.
Loh, ini kan bukannya box biasa nih, Reng.
Ini armrest bukan sembarang armrest ya.
Jarang-jarang nih ada fitur 2 in 1 yang bisa disenderi juga.
Terus juga bisa bikin minuman sejuk, Reng.
Nah, jadi Jar, tenang aja Jar.
Selama perjalanan kita udah mempunyai persediaan yang sejuk-sejuk, yang mantap-mantap kayak gitu.
Nah, gimana Reng impresi pertama lu ngendarin Xforce nih ya, secara lu belum pernah coba?
Yoi Jar, ini benar-benar first time gue nyobain Mitsubishi Xforce Ultimate ini, Jar.
Dan menurut gua pertama kali yang gua rasain.
Apalagi perubahan cuaca ya, Jar ya.
Gara-gara kita ke Bogor, tiba-tiba hujan, itu hujannya nggak kedengeran.
Dan terus Jar, road noise-nya ini bener-bener nggak kedengeran.
Terus mobil-mobil lewat, nyalip-nyalip, kita salip, itu benar-benar nggak kedengeran juga.
Mitsubishi Xforce punya kekedapan kabin yang paling oke di kelasnya, Reng.
Jadi kalau ada truk lewat atau ada noise lain, ya lumayan keredam lah ini.
Bukan lumayan, benar-benar keredam, mantap.
Oke nih Reng, selain road noise nih, kenyamanannya gimana Reng?
Menurut gua ini posisi berkendaranya mantap banget.
Dan juga tempat duduknya ini benar-benar nyaman, Jar.
Menurut gue sih ini ternyaman sih ya kalau untuk perjalanan jauh kayak gitu.
Udah nyaman, kabinnya kedap.
Ini cakep sih buat mudik. Cakep.
Kekedapan kabin ini dihasilkan juga bakal bantu sound system yang disematkan Mitsubishi Xforce nih, Reng.
Betul, udah pasti sore bukan kaleng-kaleng lagi nih, Ren.
Kita coba konekin ke head unitnya Sahabat Kompas TV.
Dan kita coba tes gimana suaranya dari speaker Yamaha ini guys.
Empuk, bulat, nggak over.
Buat perjalanan jauh juga nggak bikin pusing gitu ya.
Ini berasa kayak nonton konser sih rasanya. Yoi.
Di kekedapan kabin juga ini membantu banget nih buat support audionya yang lebih bagus lagi nih.
Jadi dengan kabin yang kedap, dari luar terasa terisolasi.
Jadi kita dapat mendengarkan audio dari Yamaha ini dengan sangat proper kayak gitu Sobat Kompas TV.
Kalau entertainmentnya kayak gini sih, penumpang yang di dalam makin betah.
Lama-lama di dalam mobil, saking nyamannya sama fitur-fitur canggih yang ada di Xforce saat perjalanan jauh.
Nah, Jar, ngomong-ngomong soal perjalanan jauh nih, Jar.
Kalau mudik itu kan kita identik dengan posko-posko mudik nih, Jar, di beberapa tempat di kota-kota besar, Jar.
Nah, lu tau nggak Jar, kalau Mitsubishi itu nyediain Mitsubishi Motors Adventure Point dan bengkel siaga selama Lebaran, Jar.
Dih, apaan tuh, Reng? Posko mudiknya Mitsubishi gitu?
Betul banget, Jar. Jadi Mitsubishi Motors Adventure Point itu merupakan posko mudik dari Mitsubishi Motor yang bakal ada di 7 titik rest area di jalur mudik, Jar.
Kayak gitu. Yang berada di sepanjang tol Trans Jawa dan juga Sumatera.
Di posko mudiknya bakalan ada apa aja tuh, Ring?
Nah, di Posko Mudik Mitsubishi Motors Adventure Point ini, Jar, bakalan ada beberapa macam aktivitas yang bisa dilakuin serta dinikmatin oleh para pengunjung.
Khususnya pengguna mobil Mitsubishi Motor pastinya.
Seperti rest point, waiting room yang pasti nyaman untuk istirahat, servis mobil 24 jam emergency, sampai mau servis yang general juga bisa, Jar.
Selain itu, Jar, di sana tuh mereka juga bakalan ada display mobil dan juga aksesoris Mitsubishi juga.
Gak ketinggalan, ada juga spesial promo servis hemat hingga 30% yang cuma ada di Mitsubishi Motor Adventure Point.
Dan banyak juga aktivitas dengan hadiah menarik.
Dan Sobat Kompas TV, setiap posko mudiknya itu periode tanggalnya berbeda.
Untuk detailnya bisa langsung aja cek di website Mitsubishi Motors.
Terus kalau bengkel siaganya gimana, Reng? Ada di mana aja itu?
Pengguna mobil Mitsubishi juga pada tahu nih kalau memang diperlukan untuk ke bengkel pada saat hari Lebaran.
Kalau untuk bengkel siaganya ada di 50 titik tersebar di seluruh Indonesia.
Nah, bengkel ini tersedia mulai dari 8 sampai 11 April 2024, Jar.
Spesialnya, Bengkel Siaga ini dia bakalan buka selama periode Lebaran.
Nah, jadi Jar, misal bengkel-bengkel lain tuh pada tutup, mereka buka, Jar.
Tuh, buka demi kita, Jar.
Kalau kayak gini sih pengguna Mitsubishi benar-benar difasilitasin banget ya Reng selama mudik.
Dan pastinya menguntungkan banget bagi Mitsubishi Motors karena pelayanan ciamik.
Oh iya, untuk promo selama Lebaran juga bakalan ada nih, yaitu program spesial Lebaran Campaign.
Periodenya dari tanggal 1 Maret hingga 30 April 2024.
Jadi Mitsubishi bakalan kasih diskon suku cadang hingga
Wah, gila, gak habis-habis nih ya rank.
Sampai kegiatan-kegiatan after sales-nya juga oke banget nih.
Sekarang gue udah sampai di destinasi terakhir kita, yaitu di Bogor kayak gitu.
Nah, tadi selama perjalanan overall sih benar-benar terbantu ya Sobat Kompas TV dengan fitur-fiturnya yang disediakan oleh Mitsubishi Xforce Ultimate itu.
Yang gua mention tadi, bener-bener driving posisinya itu bener-bener mantap dan juga paling nyaman sahabat Kompas TV.
Dan juga kabinnya benar-benar kedap.
Pas ada truk-truk lewat, terus habis itu ada noise jalanan, ada motor-motor yang bising, itu benar-benar nggak kedengeran sama sekali, sahabat Kompas TV.
Kalau dari sisi gue juga sebagai penumpang ya.
Terus juga kita disupport sama entertainment sistemnya yang dari Yamaha, di tuning by Yamaha, itu juga kayaknya memanjakan gue sebagai penumpang.
Lu juga sebagai driver juga sangat memanjakan ya.
Terus yang lebih utama lagi, Reng.
Legroom sama headroom gue nih sebagai penumpang baris depan ya, itu sama sama penumpang baris belakang sama-sama lega, Reng. Itu.
Gue kirain cuma di posisi driver, ternyata di posisi penumpang juga sama. Legroom dan juga headroomnya bener-bener luas banget.
Jadi lo puas gak naik Xforce buat mudik ala-ala ke sini, Re?
Dua jempol buat Mitsubishi Xforce Ultimate kayak gitu.
Mitsubishi Xforce merupakan kendaraan yang cocok untuk menjadi teman sejalan Anda dalam keadaan mudik maupun perjalanan jauh.
Nah, kalau kalian ingin mencobain rasanya atau test drive mobil ini, kalian bisa kunjungin dealer Mitsubishi Motors terdekat atau bisa kunjungin websitenya di mitsubishi-motors.co.id.
Nah, segitu dulu video dari gua dan juga Fajar, sahabat Kompas TV.
Jangan lupa klik like, komen, dan juga subscribe channel YouTube Kompas TV.
Sampai jumpa di video-video selanjutnya.